Teriakan histeris warga mengiringi ledakan kilang minyak Pertamina di Kota Dumai, Riau pada Sabtu malam.
Warga yang panik langsung berlarian keluar rumah untuk menyelamatkan diri.
Dikutip dari cnnindonesia.com, tak hanya ledakan, warga sekitar mengaku merasakan getaran kuat ketika suara ledakan terdengar.
Sejumlah video yang beredar juga menunjukkan rumah bergetar akibat ledakan kilang Pertamina.
Plafon masjid juga runtuh akibat ledakan yang begitu kuat.
Tristanto, salah seorang warga yang tinggal sekitar 300 meter dari kilang minyak PT Pertamina mengaku rumahnya mengalami kerusakan di bagian plafon.
Bahkan pintu kamar mandinya juga lepas pasca ledakan.
Ia mengaku mendengar suara ledakan yang keras saat sedang sholat taraweh.
Habis sholat taraweh sekitar jam.
10.45 lah. Tiba-tiba meledak itu aja.
Kami kira petir, petir yang dahsyat.
Orang pada menangis semua, anak-anak yang di tadarusan itu kecil-kecil nangis semua.
Keluar masuk masjid, bingung.
Jadi kami keluar lah. Jangan nangis deh, jangan nangis deh. Ini ledakan biasa tapi ya waspada aja.
Pasca ledakan Pertamina 2 Dumai, Polres Dumai Riau mengaku akan mengusut kasus ledakan kilang minyak Pertamina di Jalan Putri 7.
Polres Dumai juga meminta keterangan karyawan Pertamina 2 Dumai.
Tim Labfor dari Polda Riau juga akan dikerahkan untuk melakukan penyelidikan.
Tidak ada korban jiwa akibat insiden ini, namun 9 orang mengalami luka.
Dalam satu bulan terakhir, 3 kebakaran terjadi.
Mulai dari depo Pertamina Plumpang, kapal pengangkut bahan bakar minyak MT Christine di perairan Lombok, Nusa Tenggara Barat,
Hingga yang terakhir, ledakan di kilang minyak Dumai pada Sabtu malam.
Kami akan fokus terhadap tindak lanjut terhadap dampak yang ditimbulkan kepada masyarakat.
Dan sejauh ini kita sudah bersama-sama pemerintah Kota Dumai melakukan pembentukan tim bersama.
Melibatkan unsur dari masyarakat, unsur pemerintah kota, dan aparat penegak hukum berserta Pertamina sendiri.
Untuk bersama-sama melakukan pendataan ke lapangan, mendata seberapa jauh dampak yang terjadi dan masyarakat mana saja yang terdampak.
Posko pengaduan bagi warga yang terdampak ramai didatangi warga Tanjung Palas, Kecamatan Dumai Timur.
Kedatangan warga untuk membuat laporan serta menunjukkan bukti kerusakan pada rumahnya.
Data sementara hingga Minggu sore sudah 100 laporan warga diterima oleh pihak Pertamina.
Saat melapor, warga diminta membawa berkas seperti kartu tanda penduduk dan foto rumah yang retak sebagai persyaratan agar rumah diperbaiki oleh pihak Pertamina.
Tim Liputan CNN Indonesia.